Gue harus cari lagi kalung liontin hati dari almarhum mama.
Gue gak rela kalung itu beneran hilang.
Tata tumben-tumbenan ngirim message di grup Very Passion. Coba lihat.
Kalau Sila lihat, gue yakin bakalan pecah perang dunia kedua nih.
Enggak deh, ntar aja.
Mendingan gue sekarang cari cara supaya Boy balik lagi sama gue. Oke.
Kayaknya lu gak ngerti caranya bilang makasih ya?
Tapi kan lo bisa menghargai orang yang udah berjasa sama lo.
Maksud lo apa sih, gue gak ngerti.
Kalau dari awal lo udah balikin kalung gue, kejadiannya tuh gak bakal kayak gini.
Kalung itu tuh gak ternilai harganya buat gue.
Mau lo beliin gue kalung yang harganya miliaran sekalipun.
Gue gak paham sama lo, kenapa sih lo sebegitunya banget sama kalung itu?
Paling kalung pemberian pacar doang.
Kalung itu pemberian almarhum nyokap gue.
dari gue umur sepuluh tahun gue gak pernah lepas kalung itu
Gue gak pernah lepas kalung itu.
Kalung itu berharga banget buat gue.
Itu adalah pemberian terakhir dari nyokap gue sebelum dia pergi.

Pantes dia.
Marah ini, gue tahu sehancur apa perasaannya.
Tapi dia kehilangan kenangan dari orang yang paling berarti dalam hidup dia.
Reva, lama sekali kamu izin meninggalkan kelas saya.
Iya pak, tapi tadi saya udah minum obat.
Jadi saya udah siap buat ngikutin kelas lagi.
Lain kali, kalau kamu dalam keadaan sakit,
Kamu gak usah masuk aja ya.
Fa, lo beneran sakit?
Obatnya cuma nenangin diri.
Tapi inget ya, lo jangan pernah ngerasa sendirian.
Gue siap bantuin lo kapan aja.
Kalian semua dengarkan ya. Materi yang telah saya ajarkan pada kalian.
Harap kalian catat baik-baik.
Karena itu akan saya tanyakan pada ujian akhir semester.
Dan materi tersebut tidak ada pada diktat kuliah kalian.
Kelas saya sudah selesai.
Saya ucapkan terima kasih.
Mau gue tungguin?
Atau lo mau bawa catatan gue biar lo bisa salin di rumah?
udah udah nggak usah nggak apa apa
Biar gue catat yang di papan aja.
Lagian gue juga gak buru-buru kok.
Lo pulang duluan aja.
Kalau ada apa-apa kabarin gue.
Hati-hati di jalan.
Gue harus cari lagi kalung liontin hati dari almarhum mama.
Apa yang pengen lo omongin ke gue?
Lu nyuruh-nyuruh geng serigala untuk ngelakuin sesuatu tanpa sepengetahuan gue.
Di situ kan posisi nggak ada lo.
Dan gue punya ide bagus.
Daripada lama nungguin lo.
Ya gue nyuruh mereka bergerak lah.
Jadi lo gak ngerasa bersalah.
Udah ngelakuin ini semua? Hah?
Kenapa gue harus ngerasa bersalah?
Seharusnya lo seneng.
Apa yang gue lakuin ke mereka itu menunjukkan geng serigala taringnya.
Tapi lu bukan geng serigala.
Kalau lo ngerasa gue salah, gue minta maaf.
Kemarin kan lo dihajar Boy.
Jadi nih sekarang saatnya kita balas Boy dan geng Warrior.
Warrior.
Di sini gue leadernya.
Gue ketua geng serigala.
Jadi keputusan dari gua, bukan dari lo.
Ngapain sih masih dibahas? Hah?
Mendingan sekarang kita fokus buat ngancurin Boy dan geng warriornya.
Jangan pikir lu banyak uang.
Kenapa sih lo emosi kayak gini? Hah?
Karena anak buah lo udah gak ada yang nurut lagi sama lo.
Karena mereka ngerasa gue lebih berguna dibanding lo.
Buat apa kita fight? Kan gue udah minta maaf sama lo.
Kalau sampai Boy dan Klub Warrior tahu, mereka akan ngerasa menang.
kalo kayaknya kamu udah luar padan calon
aku instra di jiangwushihr waiting room
tunggu trees naik naik